Penumpang mulai memadati Bandara Internasional Juanda di Sidoarjo, Jawa Timur.
Mereka mengaku membeli tiket pesawat 2 bulan sebelum Lebaran agar bisa mudik pada hari nanti.
Kepadatan di Bandara Internasional Juanda di Sidoarjo, Jawa Timur sudah mulai terlihat sejak pagi.
Dari data Angkasa Pura 1 Surabaya hingga Jumat siang sudah ada sekitar 55.000 penumpang melalui Bandara Juanda.
Beberapa penumpang mengaku bisa mudik karena sudah memesan tiket sejak 1 hingga 2 bulan sebelum Lebaran.
2 hari menjelang puasa. Itu sudah beli ya? Iya. Kenapa kok belinya jauh-jauh banget? Kalau pas nanti belinya pas-pas harinya nanti takutnya nggak bisa pulang mudik. Dari bulan Mei malahan. Sudah pesan duluan. Iya. Dan memilih jauh-jauh hari. Heeh, supaya kan tiketnya nggak terlalu kemahalan gitu kan. Soalnya karena dekat mudik banyak yang.